Ditemukan saat ini? Dan lalu seperti apa update untuk pengejaran kedua DPO lainnya, Pak? Terima kasih.
Terima kasih pertanyaan dari TV One.
Terkait mungkin pertanyaan pertama nih, pertanyaan paling banyak kami terima.
Yang pertama bahwa pasca kejadian PS ini kemudian meninggalkan kampung halamannya.
Dia pergi ke Katapang sebagaimana tadi dijelaskan oleh Pak Kabid Humas.
Di sana dia tinggal satu kos bersama ayah kandung dan ibu tirinya.
Namun PS tidak mengenalkan diri sebagai anak kandung daripada ayahnya.
Demikian juga bapaknya mengenalkan kepada pemilik kos bahwa PS adalah keponakannya.
Hal ini dikuatkan dengan keterangan pemilik kos yang sudah kita minta keterangan.
Sudah diganti bukan lagi PS tetapi menggunakan nama Robi.
Yang kedua, kenapa kita sulit untuk menemukan ini, bahwa tidak ada satupun pelaku lain yang berani menerangkan bahwa PS itu ini orangnya.
Padahal mereka tinggal di satu lingkungan, bahkan ada teman sekolah ataupun teman bermain.
Jadi kenapa kesulitan kita selama ini seperti itu?
Karena memang saksi yang berani menerangkan itu belum ada.
Akhirnya kita ajak bicara para tersangka yang sudah vonis.
Dari hati ke hati mereka menerangkan bahwa PS adalah ini orangnya.
Sehingga kami mempermudah untuk melakukan pelacakan.
Itu kira-kira. Yang kedua. Ya.
Apakah memang dia melindungi ataupun PS ini sejauh mana sepak terjangnya di kalangan mereka.
Jadi ketakutan dari mereka saja tidak berani menerangkan PS ini orangnya.
Sehingga itu mempersulit kita untuk melakukan pelacakan.
Dan menurut keterangan dari kepala lingkungan atau RT di tempat tinggal di mana PS berada juga.
Manakala PS ini pulang ke rumah juga sering menggunakan masker.
Sehingga berusaha mengelabui apa namanya lingkungan.
Dia kemarin pergi dari Cirebon sekitar tanggal 15-an ke Bandung.
Menurut keterangan dari kepala lingkungan yang ada di Cirebon.